Gratis, gratis untuk masyarakat.
Nah, Kayak kita punya brand-brand kayak apa ya?
Dengan rata-rata produksi ikan 54.000 ton per tahun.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
Untuk Prawira ya semoga next next year ya mungkin ya, kalau misalkan Prawira bisa perform di IBL musim 2024.
Untuk vaksinasi booster sebagai syarat mudik Lebaran.
Nah, kadang-kadang tuh sering diabaikan. Lalu idealnya seperti apa sih, Mbak?
Kita pakai rebus air supaya bulunya hilang.
Wah, nggak terlalu jadi nih. Aduh.
Di bawahnya gitu, lapisan di atas.
Prastawa dan Muhammad Arigi.
Upaya mengelola sampah puntung rokok tentu akan membutuhkan waktu.
Jadi ya tetap caranya ya satu-satunya ya suruh makan terus, jadi suruh ngunyah.
Ada bukti ilmiah yang bisa menjelaskan. Sementara dari ilmu psikologi, sebenarnya hal ini terjadi.
Kemarin sudah mulai agak keras menghadapi Cina.
Tempo kita dihenjut kaki, Kak.
Seperti yang terjadi di Tiongkok bulan April lalu.
Bukan yang jelek-jelek banget, tapi memang secara persentase tiga angkanya mungkin nggak sesuai ekspektasi Coach Cacing ya.
Perhitungan angka kemiskinan di Indonesia.
Ya udah nih pemainnya kita tandain yang jago jago gitu.
Permukiman warga juga menjadi korban terjangan banjir.
Jadi kalau gue sih di situ sih ngelihatnya jadi lebih seru gitu.
Itu mahal loh bikin jalurnya itu puluhan miliar gitu.
Juga gimmick yang ditampilkan paslon.
Perbanas, ITHB itu kan ya mungkin beda lah.
Dan semua dimulai dari diri sendiri.
Di game pertama kan 66, 66.
Lawan BPJ itu mereka tuh tampil sangat baik gitu.
Mungkin gue agak ke Prawira dulu ya.
Bench unitnya dari anak anak BPJ nih.
Cuman mereka menambah beberapa rookie aja.
Sekaligus sebagai pernyataan resmi dari pernikahan yang akan dilaksanakan.
Selain tiga orang tersebut.
Mereka memasang cincin pada konde dan memotong ujung rambut.
Chance untuk Ansu punya peran lebih lah di PJ.
Buat apa nama besar universitas lu juga.